Cepet balik ya. Iya.
Aku lebih tertarik pada Ibu Sari.
Daripada Nyai.
Emang kenapa sih?
Habis, matanya terlalu dingin.
Terus dia juga terlalu muda dan cantik.
Buat jadi seorang tabib.
Kamu nih kalau ngomong macem-macem aja.
Diam.

Perjanjian kemarin, Nyai menyuruh aku menunggunya di sini. Benar.
Tapi setelah saya perhitungkan tanggal lahirnya, hari, bulan, dan golongan.
Kekasihku dulu.
Gak tahu deh, semalam perasaan aku juga kayak kamu.
Tapi begitu aku udah selesai minum tehnya Nyai,
Aku jadi ngantuk banget.
Sekarang aku bangunnya jadi lebih seger.
Mungkin Nyai udah memulai pengobatannya ya.
Kamar mandi di mana sih?
Aku mau kencing nih.
Kamu, ya itu keluar, ada tangga belok kiri.
Ya, makasih ya.
Cepet balik ya.
Eh, yang, duh, ngagetin.
Sebenarnya aku lebih tertarik pada Ibu Sari daripada Nyai.
Jangan keras-keras.
Emang kenapa sih?
Matanya terlalu dingin.
Terus dia juga terlalu muda dan cantik buat jadi seorang tabib.
Kamu nih kalau ngomong macem-macem.
Maaf.
Anda berdua ditunggu di meja makan.
Semuanya sudah berkumpul di sini.
Sarapan untuk Joko sudah kamu antar ke kamarnya?
Karena ada tamu-tamu yang baru.
Baiklah, kita berkenalan terlebih dahulu.
Di sebelah Herman ada Boma.
Dia bertugas untuk mengatur keamanan dan ketentraman di rumah ini.
Neneng hanya bisa kalian ajak bicara dengan menggunakan bahasa isyarat.
Dia bisu tanpa sebab sejak berusia 15 tahun.
Baru satu minggu dia di sini untuk menjalani pengobatan.
Tempat itu seharusnya diisi oleh Laila.
Entah bagaimana tadi malam dia minggat.
Penyakitnya sedang kumat.
Boma sudah berusaha untuk mencarinya, tapi dia hilang tanpa bekas.
Kita akan mencarinya lagi.
Orang-orang desa akan membantu kita.
Pak Komar, sudah 2 minggu Bapak di sini.
Bagaimana perasaan Bapak?
Lebih enak, Nyai.
Leverku sudah tidak sakit lagi.
Bengkak di paru-parumu akan segera sembuh.
Di sebelah Pak Komar ada Hairani.
Gangguan yang kuat pada syaraf.
Dan Sofianti, mahasiswi psikologi yang sedang riset tentang pengobatan tradisional.
bagaimana ini bisa terjadi
Kau tidak melakukan perawatan rutin kepada Haira.
saya tidak ibu
Semua ini gara-gara Laila.
Kamu bantu Dudung.
Jangan biarkan dia memetik mawar merah. Ya.
Joko lumpuh setengah badan.
Pasien-pasien yang aneh.
Sudah lama kamu mengenal Astuti?
Hampir 4 tahun, Nyai.
Dan 3 tahun yang lalu.
Muncullah penyakitmu yang aneh itu.
Sejak itulah kalian mulai saling jatuh cinta.
Inti persoalannya terletak di situ.
Sebuah boneka dari kayu.
Banyak lubang-lubang bekas.
Dan lutut boneka itu rusak sama sekali.
Aku melihat ada kedengkian di antara percintaan kalian.
Mungkin ada laki-laki yang patah hati.
jangan lupa like share dan subscribe ya